Oke pemirsa, kita masuk ke informasi yang pertama.
Jadi Anda tahu ya kalau biasanya teman-teman geng ini suka garang sekali di jalanan.
Kemudian juga kita kemarin melihat bagaimana aksi mereka menjarah ya toko-toko pakaian yang apa namanya.
Buka sampai malam dengan cara yang begitu luar biasa bengis menurut saya.
Tapi kemarin pemirsa, mereka semuanya menangis di kaki ibu.
Nah, itulah yang dilakukan oleh 26 pemuda anggota geng motor di Sukabumi yang dibebaskan usai ditangkap polisi.
Jadi ini dua tempat yang berbeda. Jadi kita miris mendapatkan fakta-fakta seperti ini di lapangan.
Dari 41 orang yang ditangkap, 12 lainnya menjadi tersangka kepemilikan senjata tajam.
Serta tiga lainnya menjalani rehabilitasi di BNN Sukabumi.
Sebanyak 26 anggota geng motor ini mencium kaki ibunya setelah dibebaskan penyidik Polres Sukabumi Kota.
Mereka bagian dari 40.
Anggota geng motor yang ditangkap dan kemudian diperiksa selama 2 kali 24 jam.
Sisanya, 12 orang ditetapkan sebagai tersangka kepemilikan senjata tajam.
Sementara 3 orang lagi menjalani rehabilitasi di Badan Narkotika Nasional BNN Sukabumi.
Meski sudah dipulangkan, 26 anggota geng motor ini wajib lapor satu minggu sekali.
Dari langkah-langkah kepolisian tentunya akan melakukan upaya pencegahan.
Baik itu razia-razia maupun kegiatan kita hunting untuk.
Memonitor pergerakan daripada geng motor ini.
Puluhan anggota geng motor ini diciduk Satreskrim Polres Sukabumi Kota pada Minggu 24 Desember dini hari.
Mereka adalah anggota dua geng motor yang diduga akan saling menyerang dan melakukan perekrutan.
Fenomena geng motor sendiri memang membuat warga Sukabumi resah.
Mereka kerap melukai dan merusak rumah atau warung milik warga.
Polisi pun terus melakukan razia dan sweeping setiap harinya untuk memberantas aksi geng motor ini.
Ahmad Fikri, Sukabumi.
Sementara itu, Kepolisian Polresta Depok memulangkan 19 dari 27 anggota geng motor yang ditangkap setelah aksi penjarahan toko baju di Sukmajaya, Depok.
Mereka dinyatakan tidak terlibat dan akan diberi pembinaan.
Satu. Ketuhanan Yang Maha Esa. Ketuhanan Yang Maha Esa. Dua.
Di hadapan orang tuanya, anggota geng motor ini membacakan teks Pancasila sebagai syarat untuk bisa dipulangkan.
Anggota geng motor di Depok yang sebagian di antaranya masih di bawah umur.

Setelah polisi menyatakan mereka tidak terlibat dalam aksi yang dilakukan geng motor pada Minggu dini hari lalu.
Sementara itu, satu orang tersangka yang baru ditangkap dibawa penyidik ke Polresta Depok, Jawa Barat.
Ia dibawa ke sebuah rumah kontrakan di wilayah Pitara, Pancoran Mas, Depok, Jawa Barat.
Tersangka diminta menunjukkan lokasi penyimpanan senjata tajam yang kerap digunakan untuk beraksi.
Anggota geng motor ini mengaku mereka beraksi untuk mendapatkan pengakuan dari kelompok lain.
Nggak ada motivasi, Pak. Biar itu aja, Pak. Biar dibilang hits saja. Biar apa? Hits apaan tuh? Oh, hit. Peran lu?
Polisi pun masih mengejar pelaku lainnya yang menjadi otak dalam setiap aksi.
Sebelumnya beredar video rekaman aksi penjarahan yang dilakukan geng motor di sebuah toko busana di Jalan Santosa Raya, Depok, Jawa Barat.
Kejadian ini terjadi saat penjaga toko sedang membereskan dagangannya.
Para remaja pria dan wanita ini terlihat menggunakan senjata tajam untuk mengancam korban.
Selanjutnya, mereka menjarah pakaian di dalam toko.
Polisi kemudian menangkap 27 orang yang diduga sebagai pelaku.
Delapan di antaranya ditetapkan sebagai tersangka.
Mereka merupakan gabungan dari sejumlah geng motor yang ada di Kota Depok.
Tiga di antaranya merupakan perempuan dan 4 di antara 8 pelaku masih di bawah umur.
Dalam kelompoknya, ketiga perempuan tersebut bertugas merekrut anggota baru.
Dari hasil penyelidikan, anggota kelompok ini juga ternyata menjual senjata tajam melalui media sosial Facebook.
Untuk orang ikut geng motor itu gimana caranya? Nggak gimana? Hah? Nggak gimana-gimana. Apaan? Nggak gimana-gimana. Lu kata
Sempat jualin ya celurit ya? Dia punya anak-anak. Sempat jual celurit? Punya anak-anak. Dijualnya berapa? Tahu, itu mah daripada yang ngetik. Ya, peran mereka lebih dominan ke perekrutan anggota geng baru ya.
kemudian mereka juga menjual senjata tajam
Perempuan, mereka menarik anggota geng baru.
Kemudian mereka juga baru bergabung.
Ada informasi di medsos ada anggota geng perempuan yang menjual sajam.
Saat ini tim masih menyelidiki.
Para anggota geng motor ini juga telah menjalani pemeriksaan urin.
Dari hasil pemeriksaan, 4 orang dinyatakan positif dengan kategori.
Satu positif ganja, satu positif sabu.
Dan dua positif obat terlarang.
Itu dia ya.
Ada beberapa alasan akhirnya yang disebutkan.
Tadi sih ada tuh pernyataan.
Tadi saya masih ingat tuh.
Iya, dari salah satu anggota geng.
Katanya biar his. Apa?
Pak produser, tolong diputarkan lagi tadi ada pernyataan dari anggota geng motor.
Kita mau lihat di sini nih.
Alasannya apa sih?
Nggak ada motivasi, Pak.
Biar itu aja, Pak.
Ini apaan tuh?
Biar dibilang his aja katanya.
Itulah keren lah katanya.
Iya, teman-teman dari wartawan juga ngomong hit hit.
Iya.
Tapi teman-teman ini semuanya ya.
Waduh, buat apa sih ikut-ikutan geng seperti itu ya?
Akhirnya juga akan terciduk seperti tadi.
Dan tidak ada gunanya lagi.
Aduh, kalau saya bilang sih boro-boro hits ya.
Jauh banget dengan.
Ayolah tunjukkan kehis atau hitsan itu dengan prestasi.
Karena polisi juga menyatakan ini juga harus ada imbauan juga untuk orang tua ya.
Yang membuat geng motor menjamur.
Dan isinya itu remaja-remaja di bawah umur.
Bahkan tadi ada yang kurang dari 17 tahun.
Karena tayangan-tayangan televisi ataupun beberapa sinetron yang menunjukkan.
Itu harus ubah itu semua.
Media dan juga tentunya orang tua juga nih.
Orang tua juga harus sensitif kan.
Melihat bagaimana anaknya pergi malam, pulang malam.
Jangan-jangan ada apa-apa.
Itu harus juga ditimbulkan apa rasa sensitivitasnya ya.
Ini jangan-jangan anak saya sedang ke mana nih?
Coba dicari tahu.
Nah, sebelum semuanya terlambat dan pada akhirnya malah melakukan tindakan kriminal.
Nah, sekarang ini malah melakukan tindakan kriminal sudah gampang diketahuinya.
Karena ada kamera CCTV di.
Mana begitu kan.
Jadi sayang sekali masa depan anak-anak kita atau adik-adik kita apa namanya tercoreng ya.
Hanya karena pengawasan yang kurang efektif ya bagi adik-adik kita tersebut.
Nah, pemirsa, Polri juga tentunya tidak akan tinggal diam.
Dan akan menyikat habis geng motor yang berbuat onar dan membuat resah masyarakat.
Hal tersebut ditegaskan karena munculnya kembali geng motor di Depok yang kembali membuat onar.
Mabes Polri akan menumpas habis pelaku geng motor.
Khususnya yang baru-baru ini terjadi di Depok, Jawa Barat.
Karopenmas Polri Brigjen Pol M. Iqbal mengatakan.
Fenomena geng motor yang sempat hilang kini kembali muncul di wilayah Depok dan Sukabumi, Jawa Barat.
Puluhan pelaku baik di Depok maupun Sukabumi telah ditangkap.
Iqbal berjanji Polri akan menindak tegas dan menumpas habis pelaku geng motor hingga ke akar-akarnya.
Geng motor itu akan kita sikat terus.
Polda Metro Jaya sudah komitmen.
Polda Metro Jaya sudah menyampaikan statementnya.
Kita akan tumpas geng motor itu.
Senjata tajam, menjarah lagi.
Jelas, kita akan sikat.
Tangkap dan proses hukum.
Jangan main-main dengan geng motor ini.